Nimas, Nimas, tunggu dulu.
Bunda sangat kehausan sekali.
Bunda sudah tidak kuat lagi untuk berjalan.
Baiklah, kalau begitu lebih baik.
Sekarang beristirahat saja dulu.
Kita harus mencari air minum untuk Ibunda Ratu Kentering.
Lihat orang itu.
Ada orang yang membawa bekal.
Kenapa kalian tertawa?
Kalian pikir aku sedang bergurau?

Patahkan leher.

Aku
Anak buah yang tidak dapat diandalkan.
Argadana. Kan aku sudah pernah bilang. Tapi kau keras kepala.
Rasakan sendiri. Lebih baik kau diam, Nyai.
Aku tidak butuh nasihat.
Kita cukupkan latihan sampai di sini.
Ada satu pusaka yang segera harus aku dapatkan. Pedang Naga Sakti dari Gunung Ceremai.
Nimas, Nimas, tunggu dulu.
Bunda sangat kehausan sekali.
Bunda sudah tidak kuat lagi untuk berjalan.
Baiklah, kalau begitu lebih baik.
Sekarang beristirahat saja dulu.
Kita harus mencari air minum untuk Ibunda Ratu Kentering Manik.
Ada orang yang membawa bekal.
Sepertinya mereka bisa memberikan kita sedikit air minum ya.
Sampurasun, Paman, Bibi.
Nyimas Rara Santang putri Prabu Siliwangi.
Bolehkah kami meminta sedikit airnya?
Untuk minum Ibunda Ratu Kentring Manik.
Kasihan ibunda.
Ibunda haus, Paman.
Kenapa kalian berdiam diri saja?
Apakah kalian tuli?
Apakah kalian tidak tahu?
Nimas Rara Santang sedang berbicara pada kalian.
Astagfirullahaladzim, Paman, Bibi. Oh.
Ke mana mereka? Kenapa mereka?
Sikap mereka?
Seperti itu? Pasti.
akhirnya saya ernjak
Sambit.
Hus, kalau ngomong.
Ini teh daerah mana?
Cilaka lu baik.
Sekarang kita mencari air minumnya di tempat lain saja.
Putra Prabu Siliwangi.
Apakah bagus rencanaku?
Rencana kamu teh bagus.
Aku sudah pintar dari dulu.
Kau saja yang baru tahu.
Kita laksanakan saja.
Saya teh mau pakai cadar dulu.
Di Kerajaan Pajajaran.
Takutnya teh prajurit Pajajaran.
Prajurit Pajajaran.
Tidak ada apa-apanya.
Udah, jangan banyak bicara.
Kita bawa ke tempat yang aman.
Aku berhasil.
bethukang bunyi anda saat ini
Lebih baik kita cepat.
Mas, sebelum.
Kita ketahuan.
Sepertinya kita ketahuan.
Mempunyai rencana. Apa yang
Gusti, kami sedang memperbaiki gembok kuncing.
Siapa yang melakukannya? Sepertinya.
Sudah ada yang berusaha untuk masuk.
Kebetulan tadi kami lewat.
Dan prajurit.
Sudah tertidur dan keadaan kunci pintu.
Sudah seperti ini, Gusti.
Kalian memang orang-orang yang baik.
Sudah kewajiban kami.
Untuk menjaga istana Gusti Ratu.
Baiklah kalau begitu.
Saya akan membagikan prajurit untuk memperbaikinya.
Tidak perlu, Gusti.
Saya sudah memanggil pengawal.
Dan sebentar lagi mereka pasti datang.
Sekali lagi terima kasih, Nyai.
Saya akan kembali ke dalam.